Hal ini memang sulit diselesaikan.
Kalau kalian tidak betul-betul berusaha.
Salah satu tujuan dari perkawinan.
Kan untuk mendapatkan anak.
Terusan dari turunannya.
Ada cerita lain daripada mencurigai aku keluyuran dengan perempuan lain? Begitu? Apakah sejak
Tapi arah pembicaraanmu ke situ kan?
Kamu tidak pernah percaya.
Kalau pergi untuk urusan kerja.
Jangan dulu persoalkan.
Aku percaya atau tidak percaya.
Itu urusan belakangan.
Yang aku tanyakan sekarang cuma ada dua.
Apakah tidak sepantasnya pergi selama 3 hari?
Aku ini sebagai istrimu diberitahu.
Supaya aku tidak menduga.
Bahwa suamiku celaka.
Atau diculik orang.
Kalau jawaban Mas Dir harus pergi mendadak.
Apakah Masdi tidak punya ide?
Sama sekali untuk memberitahu aku.
Atau barangkali sudah banyak telepon-telepon lain.
Yang Mas Dir hafal.
Sehingga telepon sendiri Mas dilupakan?
Kamu ini memang tidak pernah mau percaya.
Kalau aku kerja keras cari makan buat kamu.
Memangnya aku makan segitu banyaknya?
Satu karung satu hari.
Sehingga Mas Nir harus bekerja keras siang dan malam?
Kamu memang tidak pernah bersyukur.
Itulah makanya Tuhan tidak mau memberikan.
Satu anak pun pada kita.
Kalau sudah kepepet.
Selalu saja urusan anak kamu jadikan senjata.
Supaya aku tidak berani berkata apa-apa lagi.
Bukan urusan itu aku bikin jadi senjata.
Tapi aku mengingatkan kamu.
Sebagai istri kamu tidak terlalu sempurna.
Supaya kamu mawas diri.
Supaya kamu jangan mengecam aku saja.
Tapi lihat dirimu, sempurna.
Setiap urusan rumah tangga kita.
Selalu saja kamu arahkan.
Agak bermuara pada urusan anak. Setiap saat.
Urusan apa lagi Muara?
Sebuah perkawinan kalau bukan soal anak?
Apa kamu pikir aku mengawin kamu hanya sekedar cari kawan makan?
Kawan tidur, begitu.
sayang di sekitar rumah
saya tidak menjadi abang
semangat sangat mudah
semangat sangat mudah
Ibu masuk, ikuti jalan sini.
Nanti ketemu Balai Desa Cikoneng.
Selamat siang, Pak Hansip.
Mau ada perlu sama Pak Kades?
Ada di tempat?
Ada, sedang ada tamunya.
Tapi kalau keadaannya penting sekali sih.
Kelihatannya dari jauh.
Saya sudah bertahun-tahun jadi hansip di sini, Neng.
Dari sekian banyak kades yang bertugas di sini.
Cuman Pemail yang abang anggap paling jempol.
Tunggu sebentar, Neng ya.
Bilang saja Ipung dari Jakarta.
Ipung, sedikit bener namanya.
Cukup Ipung saja.
Kebetulan, Neng, tamunya sudah
Silakan masuk. Ya.
Om ikut prihatin, Bung, setelah mendengar keadaanmu itu.
Tapi ya maaf, Om tak mungkin mengadakan penilaian sepihak. Dalam hal semacam ini.
Itu tiap-tiap orang melihat masalahnya dari sudut dan kepentingannya sendiri-sendiri.
Apakah Om tidak bisa merasakannya?
Bahwa Ipung dalam keadaan tekanan batin yang sangat berat.
Dia merasa punya hak untuk melakukan segalanya.
Dan untuk itu, Mas Dirman selalu saja punya alasan untuk membela dirinya, Om.
Dari segala perbuatannya.
Dia selalu manjakan Ipung, Om.
Sebagai istri yang tidak bisa memberikan dia anak.
Wah, hal ini memang sulit diselesaikan.
Kalau kalian tidak betul-betul berusaha sampai tuntas.
Salah satu tujuan dari perkawinan kan untuk mendapatkan anak.
Terusan dari turunannya.
Dalam hadis Rasul bersabda,
Seorang wanita yang mencintaimu dan yang mampu memberi kamu anak.
Sesungguhnya saya akan membanggakan dirimu sebagai umat yang terbanyak.
Ipung juga ingin punya anak, Om.
Cuma perempuan gila yang tidak ingin menimang, mendidik dan membesarkan anaknya.
Tapi kita kan tidak bisa mendapatkan segalanya.
Kapan saja kita mau, Om.
Mungkin Tuhan belum memberikannya.
Insya Allah Tuhan akan memberi anak padamu.
Kalau kau betul-betul berdoa, mohon kepadanya.
Di dunia ini kan tidak ada hal yang gratis, Bung.
Semuanya harus lewat usaha.
Jadi umpamanya ya sudah doa terus.
Lalu belum mendapatkan seorang anak.
Ya pergi.
Pernah kau berbuat begitu?
Kalian mempunyai keresahan, ya nggak?
Tapi apa yang kalian perbuat hingga sekarang?
Hanya saling menyalah-menyalahkan.
Dan tidak berusaha untuk memecahkan sumber keresahan itu sendiri.
Jangan pasrah pada takdir.
Bukankah kita harus tawakal dan menyerahkan diri kepada Allah?
Arti tawakal yang sebenarnya.
Ialah beriman pada Allah.
Dan meyakini akan janji-janji dan pertolongan Allah.
Dengan segala usahanya.
Hanya seorang bodohlah.
Yang mengatakan dirinya bertawakal.
Tapi dia tidak tunduk pada perintah untuk berusaha.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.